Bagi Anda yang ingin berbisnis, salah satu usaha yang memberikan banyak sekali keuntungan adalah bisnis waralaba.
Nah, di Jakarta Convention Center Jakarta Pusat, kini sedang berlangsung pameran waralaba pilihan Asosiasi Franchise Indonesia atau AFI.
Pameran waralaba ini akan menjadi jawaban para pelaku usaha baru.
Apabila Anda sedang mencari ide untuk memulai berwirausaha, franchise atau waralaba mungkin bisa menjadi pilihan Anda.
Pameran waralaba yang berlangsung hingga Minggu 27 November 2016 ini menawarkan 250 industri waralaba asal Indonesia dan negara Asia lainnya.
Seperti Filipina dan Singapura.
Jenis usaha yang ditawarkan pun beragam, dari mulai kuliner atau food and beverage dan waralaba bidang jasa.
Dari jumlah waralaba yang ditawarkan.
Maka, tak heran stand kuliner atau food and beverage asli Indonesia seperti ayam keprabon, frozen food atau makanan beku,
Tok Tok, kedai kopi Coffee Toffee, dan jenis kuliner lainnya selalu ramai dikunjungi para calon pengusaha atau franchisee.
Tidak hanya itu, jenis waralaba di bidang jasa juga beragam.
Mulai dari bidang kecantikan seperti Gendis Home Spa sampai barbershop Kaizen ramai dikunjungi.
Setidaknya ada 2.500 calon pengusaha hadir ke pameran ini.
Pengunjung yang datang banyak dari kalangan pemuda yang ingin mulai usaha.
Sebenarnya saya ingin melihat di sini sistem mana sih sebenarnya dari masing-masing franchise yang lebih unggul ketimbang yang lainnya gitu.
Supaya jadi referensi bisnis saya sendiri.
Memang ada niatan pengen mencari informasi tentang peluang usaha, khususnya franchise gitu.
Makanya datang ke sini dan sering sih.
Tiap ada event yang begini, kita usaha cari informasi di sini.
Komisaris Asosiasi Franchise Indonesia, Andrew Nugroho memaparkan.
Angka pengusaha Indonesia yang masuk pada angka 4% pasti akan meningkat.
Hal ini ditegaskan dengan antusiasme masyarakat yang masif untuk menjadi entrepreneur dengan cara ekspansi franchise di seluruh Indonesia.
Saya dengarkan di Indonesia itu kan jumlah pengusahanya atau entrepreneurnya itu kan masih rendah.
Dibandingkan negara-negara lain.
Jadi ini waralaba itu satu cara untuk semua anak-anak muda atau siapa pun juga untuk buka usaha baru.
Tapi saran saya juga hati-hati dalam memilih waralaba.
Jangan langsung lihat produknya bagus, desainnya bagus, tapi langsung beli waralabanya.
Tapi juga harus lihat perusahaannya, manajemennya, dukungan pelatihannya.
Supply produknya itu harus dilihat dulu.
Jadi supaya jangan sembarangan membeli waralaba.
Setidaknya akan ada 10.000 pengunjung yang akan datang ke World Franchise Summit Indonesia 2016.
Para franchisor dan franchisee inilah yang akan membangun ekonomi Indonesia.
Dan terpilihnya Indonesia sebagai tuan rumah World Franchise Summit Indonesia atau WFSI.
Menunjukkan bahwa industri waralaba Indonesia memiliki peran yang cukup bagus di dunia internasional.
Vina Nabilah, Jakarta.